Saudara, sebanyak 2.705 penumpang kembali tiba di Pelabuhan Nusantara Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Empat kapal dari Malaysia dan Kalimantan tiba pada Senin sore.
Padatnya penumpang dari 3 kapal swasta dan 1 kapal Pelni yang baru tiba di Pelabuhan Nusantara mulai terlihat.
Para pemudik mengaku pulang kampung lebih awal untuk menghindari kepadatan penumpang menjelang Lebaran.
Posko Mudik Laut Lebaran 2024 di Pelabuhan Nusantara sejak posko mudik dibuka.